Sidang perdana peninjauan kembali PK terpidana kasus penodaan agama Basuki Cahayapurnama alias Ahok.
Akan digelar pada Senin 26 Februari 2018 di Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Sidang PK Ahok ini rencananya juga akan dikawal oleh alumni.
Penasehat Persaudaraan Alumni 212 Muhammad Al-Khaththath.
Mengatakan akan mengundang seluruh masyarakat Indonesia untuk mengawal sidang.
Dalam rangka menolak PK Ahok.
Sekretaris Jenderal Forum Umat Islam FUI itu menduga.
Ahok ingin bebas dari tuntutan pidana kasus penodaan agama yang menjeratnya.
Setelah bebas dari jerat pidana, Ahok akan bebas melenggang ke istana.
Dan langsung saja saat ini kita terhubung dengan koresponden CNN Indonesia.
Sudah ada Mumtazah Catra Diningrat dari Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Untuk mengetahui informasi terkini.
Mengenai sidang perdana peninjauan kembali terpidana kasus penodaan agama.
Basuki Cahayapurnama.
Selamat pagi, Taza.
Bagaimana bisa Anda ceritakan apakah ataupun siapa sesungguhnya nanti pengacara dari pihak Ahok?
Dalam sidang peninjauan kembali dan seperti apa suasana di sana?
Apakah benar sudah begitu banyak pengamanan diturunkan?
Dan banyak juga massa yang mendukung Forum Umat Islam tersebut, Taza.
Selamat pagi, Hera.
selamat pagi taza
Sejak pukul
8.30.
selamat pagi taza

Baik dari pihak pro terhadap Ahok ataupun yang kontra terhadap Ahok.
Yang sudah memadati kawasan Jalan Gajah Mada.
Tepatnya di depan gedung Pengadilan Negeri Jakarta Utara begitu.
Dan memang untuk pengamanan pada pagi hari ini.
Karena memang adanya antisipasi demonstran yang cukup banyak, Hera.
Dari pihak Kapolres Jakarta Pusat Kombes Pol Roma Hutajulu.
Mengatakan pihaknya telah mempersiapkan personil kurang lebih ribuan.
Gabungan dari TNI Angkatan Darat, Satpol PP dari Polsek Gambir, Polres Jakarta Pusat.
Dan juga dari Korps Brimob Polda Metro Jaya juga sudah hadir begitu.
Dan bahkan saya melihat juga Hera adanya water cannon dan juga barakuda.
Yang disiagakan di depan gedung Pengadilan Negeri Jakarta Utara ini, Hera.
Dan memang untuk jumlah dari demonstran sendiri memang tidak terlalu banyak.
Dari komunitas Indonesia Bersatu, mereka yang pro Ahok.
Jumlahnya kurang lebih tidak mencapai 50-an orang.
Beberapa di antaranya.
Sudah berada di dalam ruang sidang Kusuma Atmaja Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Yang di belakang saya ini.
Sedangkan dari pihak para kontra Ahok.
Begitu dari Laskar Pembela Islam, dari FPI, dari Forum Umat Islam.
Ataupun dari GNPF Ulama sudah memadati juga di depan.
Begitu jumlahnya kurang lebih ratusan.
Namun memang dari pihak Forum Umat Islam sendiri.
Kemarin Sekjen FUI Muhammad Al-Khaththath mengatakan bahwa akan ada kurang lebih 50 ribuan.
Pendukung FUI dan juga persaudaraan alumni.
212 yang akan mengawal sidang PK pada pagi hari ini.
Sedangkan untuk kuasa hukum Ahok dipastikan akan hadir ada Yosefina Asyukur.
Vivi Leti Indra dan juga Iwayan Sudirta yang akan hadir pada hari ini.
Dan juga tadi saya telah mendapatkan konfirmasi secara jelas dari Vivi Leti Indra.
Adik yang juga merupakan kuasa hukum Ahok.
Hera, dipastikan bahwa Ahok ataupun Basuki Cahayapurnama.
Dipastikan tidak akan menghadiri sidang peninjauan kembali pada hari ini.
Memang sebelumnya ada kabar bahwa Ahok akan datang pada pagi hari ini.
Namun kemudian melalui sambungan telepon tadi saya memastikan kembali kepada Vivi.
Dan dipastikan bahwa Ahok tidak akan menghadiri sidang PK pada pagi hari ini.
Dan sidang sebenarnya akan direncanakan akan dimulai pada pukul 9 pagi, Hera.
Namun hingga pukul 9.14 pada pagi hari ini, Hera, sidang masih belum dimulai.
Di dalam saya sudah melihat ada sejumlah pendukung Ahok yang sudah menantikan sidang dimulai.
Namun dari pihak kontra Ahok maksud saya.
Dari pihak LPI, dari pihak Persaudaraan Alumni.
212. Saya masih belum melihat ada perwakilan yang berada di luar ruang sidang, Hera.
Dan rencananya sidang ini akan dipimpin oleh tiga orang hakim.
Yakni Hakim Mulyadi, Hakim Salman Alfaris, dan juga Hakim Tugianto Hera.
Mumtaza, bagaimana apakah nanti akan dimulai tepatnya pada pukul berapa?
Dan selain itu saya juga ingin bertanya.
Karena ini kan isu yang sangat sensitif, apalagi ini menjelang tahun politik.
Tahun pemilihan presiden juga isunya sensitif agama.
Yang dikhawatirkan adalah bentrok antara dua komunitas pro dan kontra Ahok.
Apakah akan ada rekayasa ataupun peralihan arus lalu lintas yang dilakukan oleh petugas?
Rencananya sidang akan dimulai pada pukul 9 pagi, Hera.
Namun hingga saat ini memang saya masih memantau sidang masih belum juga dimulai.
Kami masih belum mendapatkan informasi secara jelas mengapa sidang kemudian masih belum dimulai hingga saat ini.
Namun menurut pandangan mata saya hingga saat ini,
Saya masih juga belum melihat adanya kuasa hukum.
Ahok yang tiba di gedung Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Ataupun hakim pun juga sampai saat ini saya masih belum melihat.
Apakah sudah berada di gedung Pengadilan Negeri Jakarta Utara ataupun tidak, Hera.
Memang kita masih akan menunggu hingga nantinya sidang ini akan dimulai.
Dan sedangkan untuk di bagian luar sidang memang penjagaan cukup ketat, Hera.
Pintu gerbang utamanya dijaga dengan ketat oleh pihak kepolisian.
Dan juga pengamanan dari gedung Pengadilan Negeri Jakarta Utara bersama dengan Satpol PP.
Dan juga untuk para demonstran memang dipisahkan, Hera, demonstran untuk
Pro dan juga kontra Ahok dipisahkan dengan adanya barakuda juga water cannon di antaranya.
Sehingga mereka memang tidak saling bersinggungan secara langsung.
Untuk kemudian menghindari adanya konflik-konflik yang mungkin saja akan terjadi.
Jika memang keduanya bertemu.
Karena keduanya melakukan orasi-orasi, yang satu mendukung Ahok.
Yang satunya lagi menolak PK ini dilakukan.
Karena mereka merasa bahwa Ahok kemarin juga kita dengarkan pada minggu lalu, Hera.
Bahwa Rizik Syihab melalui sambungan telepon.
Begitu rekaman suaranya yang disampaikan kepada para pendukungnya di Masjid Jami Baitul Amal minggu lalu.
Mengatakan bahwa kepada para pendukungnya bahwa PK yang diajukan ini memang tidak sah.
Karena Ahok tidak pernah mengajukan banding ataupun kasasi.
Sehingga banyak dari para pendukung dari GNPF Ulama ataupun dari persaudaraan alumni 212 ini.
Yang kemudian datang ke sini menolak dilaksanakannya PK karena alasan tersebut.
Dan untuk pengalihan arus lalu lintas sendiri memang sudah ada.
Memang rekayasanya, Hera.
Dan kalau misalnya situasi normal nanti baik Jalan Gajah Mada yang ke arah utara.
Ataupun yang ke arah selatan tetap akan dibuka.
Namun karena memang semakin padat di kawasan Jalan Gajah Mada ini.
Terutamanya menuju ke arah utara, Hera, nantinya akan ada pengalihan arus lalu lintas.
Terutama dari arah istana nantinya akan dilakukan filter.
Sebagian kendaraan akan dialihkan ke Jalan Hashim Ashari.
Lalu kemudian mereka akan diputar balikan di jembatan Alaidrus.
Menuju ke arah Harmoni, menuju ke arah Juanda, ke Pasar Baru dan juga.
Seterusnya. Sedangkan untuk yang arah sebaliknya.
Yang dari arah Jalan Ketapang yang menuju ke arah Harmoni.
Tetap akan dipastikan normal, Hera.
Dan memang untuk arus lalu lintas ini dipastikan akan terus dipantau.
Melihat bagaimana kemudian perkembangan dari para demonstran.
Apakah kemudian mereka menutup Jalan Gajah Mada ini secara penuh ataupun tidak.
Karena memang diusahakan Jalan Gajah Mada ini akan tetap dibuka.
Sehingga sebagian kendaraan masih tetap akan bisa melalui Jalan Gajah Mada.
Dari arah Harmoni yang ingin menuju ke arah utara, Hera. Mumtazah Catra Diningrat.